Di tengah gejolak perekonomian dunia, Transmedia menggelar Forum Ekonomi Kelas Internasional.
Menghadirkan Wakil Presiden Republik Indonesia, para Menteri Ekonomi, Gubernur Bank Indonesia, Ketua OJK, LPS, serta CEO terkemuka.
Saksikan Grand Launching CNBC Indonesia live Rabu 10 Oktober pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat di Transvision dan live streaming di cnbcindonesia.com, detik.com, dan cnnindonesia.